Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf menyiapkan akomodasi dan transportasi bagi tenaga medis yang berjuang merawat pasien COVID-19.
Hal ini merupakan bentuk dukungan dan kerjasama antara pemerintah dengan para pelaku industri pariwisata dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Pemerintah melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bekerjasama dengan industri pariwisata dalam menyediakan akomodasi dan transportasi bagi tenaga kesehatan yang berjuang merawat pasien COVID-19.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio menyatakan fokus utama pemerintah dalam masa tanggap darurat ini adalah penanganan dan pencegahan penyebaran COVID-19. Kalau mereka minta ditaruh di meja, di meja.
Namun, di sisi lain juga berusaha menjaga keberlangsungan industri pariwisata.
Salah satunya perhotelan dan transportasi.
Adapun sejumlah hotel telah disiapkan untuk memberikan layanan terbaik bagi para tenaga medis.
Namun tentunya ada standar kesehatan yang baik yang harus dijalankan oleh pihak hotel.
Itu kurang lebih ada 1.300 tenaga medis yang sudah kita bantu dari berbagai rumah sakit di Jakarta.
Terutama karena kan Jakarta adalah epicentrum daripada COVID-19.
Ini, sehingga modeling ini juga penting.
Modeling sistem kerjasama antara hotel, transportasi, dan rumah sakit itu sendiri.
Sehingga nanti model ini yang bisa kita pakai nanti di tempat-tempat lain.
Bantuan akomodasi dan transportasi bagi tenaga medis ini disambut baik oleh pihak rumah sakit.
Bantuan ini terus terang memberikan arti yang sangat besar bagi kami.
Sehingga para tim dokter maupun tim perawat dapat bekerja dengan
Dapat terfasilitasi akomodasi, penginapan, dan juga transportasi.
Sehingga kami dapat memberikan pelayanan maksimal karena akomodasi dan transportasi yang lancar.
Adapun kehadiran tim medis yang menginap tentunya juga memberikan dampak yang positif terhadap operasional hotel.
Mengingat sejak virus corona merebak, industri pariwisata khususnya perhotelan sangat terdampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.